Memakan waktu sekitar 2 tahun, berkas perkara kekerasan seksual dengan tersangka MSAT.
Anak pemilik dan pengasuh Pondok Pesantren Shiddiqiyyah Jombang, Jawa Timur,
Akhirnya dinyatakan lengkap atau P21 oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur pada 4 Januari 2022.
Selanjutnya, Kejati Jatim menunggu pelimpahan tersangka dan barang bukti dari penyidik Polda Jatim.
Jangka waktu pelimpahan tahap 2 itu sebenarnya tidak diatur dalam Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana atau KUHAP.
Namun, dalam mekanisme administrasi internal Kejaksaan, pelimpahan tahap 2 dilakukan paling lama 30 hari sejak diterbitkannya P21. Kita prinsipnya menunggu, Mbak. Kita prinsipnya menunggu dari pihak penyidik untuk menyerahkan kita, karena tanggung jawabnya kan masih di penyidik ini. Tetapi mungkin penyidik kan juga kita hormati pihak penyidik untuk melaksanakan tugas lapangan mereka.
Penyidik Polda Jatim menyatakan telah melakukan dua kali pemanggilan terhadap tersangka pada 7 dan 10 Januari 2020.
Pada pemanggilan pertama, kuasa hukum tersangka datang menemui penyidik dan menyerahkan surat keterangan bahwa tersangka sedang sakit.
Pada pemanggilan kedua, kuasa hukum mengatakan tidak bisa menghubungi kliennya.
Dalam waktu dekat, pihak kepolisian akan menjemput tersangka secara paksa atau memasukkannya ke dalam daftar pencarian orang.
Tersangka ini kooperatif. Ada tahapan-tahapannya.
Kalau memang panggilan satu kedua tidak hadir, kami akan upaya paksa itu dengan cara membuat surat perintah membawa.
Namun apabila tidak dapat, tidak ditemukan, tidak bisa kami lakukan upaya paksa dengan membawa tersangka.
Kami akan membuat DPO, daftar pencarian orang tersebut, Mbak.
Dalam diskusi daring yang digelar Aliansi Kota Santri Lawan Kekerasan Seksual.
Dosen ilmu hukum Universitas Bina Nusantara Ahmad Sofian menyebutkan.
Ada aspek non-yuridis yang mempengaruhi aparat penegak hukum sehingga proses ini berjalan lama.
Sofyan menafsirkan aspek yuridis pasal 285 dan pasal 294 ayat 2 angka 2E Kitab Undang-Undang Hukum Pidana terpenuhi dalam kasus itu. 242 yang kena pidana 7 sampai 9 tahun hukuman. Tersangka kan tidak boleh menyangkal kan klarifikasi
Untuk membuktikan ancaman kekerasan dari mana?
Ya dari apa yang disampaikan, apa yang dirasakan oleh saksi korban.
Namanya perkosaan itu kan di dalam kamar ya, di ruang privasi.
Jadi bukan di tempat umum yang orang lain bisa mendengar ancaman itu.
Jadi pelaku melakukan pencabulan karena ada hubungan.
Hubungan struktural lah ya, hubungan yang bisa mempengaruhi ya.
Mungkin di situ tidak ada kata-kata ancaman kekerasan.
Tetapi dia bisa mempengaruhi ya dengan berbagai doktrin.
Apa namanya, statement.
Anggota Komisi Paripurna Komnas Perempuan, Siti Aminah Tardi merespons.
Aspek non-yuridis sangat mungkin terjadi dalam kasus kekerasan seksual karena relasi kuasa, ekonomi, dan kultur.
Hambatannya ada di sistem pembuktian yang membuat penyidikan kasus dihentikan.
Hambatan bisa juga terjadi karena korban diintimidasi untuk mencabut laporan.
Atau penundaan berlarut karena berbagai sebab yang menjadikan korban dan keluarganya lelah mencari keadilan.
Undang-Undang Nomor 8 Tahun 81 atau KUHAP.
itu lebih berorientasi pada perlindungan tersangka terdakwa.
Tapi tidak ada satu pasal pun atau bahkan bab gitu ya.
Yang memberikan jaminan terhadap hak-hak korban.
sehingga korban yang mengklaimkan
Sehingga korban
Yang mengklaim keadilannya lewat sistem peradilan.

Akan ditempatkan sebagai pihak yang bersalah.
Dia akan mengalami victim blaming.
Dia dimintai beban pembuktian.
Dalam catatan tahunan Komnas Perempuan,
Sepanjang 2011 hingga 2019.
Terjadi lebih dari 46 ribu kasus kekerasan seksual di ranah personal dan rumah tangga.
Serta ranah publik.
Dari jumlah itu, ada kasus yang berupa pemerkosaan.
Pelecehan seksual, dan kejahatan siber bernuansa seksual.
Sementara kekerasan seksual terhadap anak perempuan.
Jumlah kasus meningkat dari 1.417 kasus pada 2018.
Menjadi 2.341 kasus pada 2019. Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.